Ada belum tidur besok teh Adam teh bisa kesiangan.
Nanti Tante Mendel susah bangunin Adamnya.
Tidur dulu, tidur, tidur.
Tidur. Sebentar lagi game over, Tante.
Nih ya, mendingan sini sama Tante Menil aja dibikin game overnya.
Enggak, udah. Game over.
Itu dimakan sama manusia serigala.
Kita bisa ngumpet di situ.
Yaudah yuk kita ngumpet yuk.
Cus cepat, nanti keburu kejar manusia.
Sekarang.
Aduh, dia ketangkep.
Aduh, alhamdulillah dia malah ke sono.
Selamat, selamat, selamat.
Ayah, emang ayah yakin ya?
Kalau Ali buat bisa mancing manusia serigala ke sini.
Insya Allah sih yakin.
Bukan apa-apa, Bella, Ali.
Kata orang, serigala itu termasuk hewan yang suka bergerombol, berkelompok ke mana-mana.
Nah, jadi kalau mereka mendengar suara au.
Dia akan menyangka salah satunya pasti tertinggal temannya itu.
Kalau gitu mendingan sekarang kita langsung sembunyi aja sebelum manusia serigala itu ke sini nyariin Ali.
Oh iya, kita mesti nyumput sekarang.
nah ayo sembunyi sembunyi aja cepetan
Udah aman.
Namanya umur ya.
Iya, kalau mati dikuburin aja.
Eh, masih hidup.
Dak, dak, dak.
Eh, Tante Messi mana?
Kok nggak kelihatan batang hidungnya?
Kan hidung ada batang.
Tante Messi.
Yaudah kalau gitu kita sembunyi aja.
Ke tempat yang lebih aman.
Sebelum manusia serigalanya pada datang.
Tante Messi untung gak kenapa-napa.
Ya itu.
Pergi dari sini.
Hantu manusia serigalanya itu.
Makan Tante Messi.
Mami itu ketakutan, sayang.
Tahu nggak tadi Mami itu habis dikejar sama manusia serigala.
Manusia serigalanya mana?
Manusia serigalanya itu pergi.
Padahal tadi Bang Dam udah hampir dicakar.
Iya, emang serem manusia serigalanya.
Mami manusia serigala, Umi.
Perasaan mami kok nggak enak nih.
Manusia serigala.
Atuh tekotek em.
Takut sih, tapi nengok aja ya.
Aduh, Zara pakai jatuh lagi.
Pakai sendalnya.

Aduh.
aduh aduh aduh
Ayo.
aduh kena en insurance
Ya ampun, Adam.
Adam, Adam kok belum tidur sih?
Dari tadi main game mulu.
Nih Adam, kalau misalnya Adam belum tidur.
Besok teh Adam teh bisa kesiangan.
Nanti Tante Menil susah bangunin Adamnya.
Tidur dulu, tidur, tidur.
Nih ya, mendingan sini sama Tante Menil aja dibikin game overnya.
Enggak, udah.
Suara apa tuh?
Tante juga gak tahu, Adam.
Mendingan kita intip aja.
Diam, tenang, Adam, tenang, tenang.
Aduh, ada manusia serigala, ada. Aduh.
Coba ngintip lagi deh.
Ih, takut atuh.
Gak ada dah.
Mana perginya manusia serigalanya?
Iya, itu kan.
Yang ketinggalan di hutan.
Kok bisa ada di
Kesiangan.
ketakutan ada manusia serigala lagi

tante mana pengin
tante aku mau
tante aku mau
tante aku mau
tante aku mau
tante aku mau
tante aku mau
ih.
tante aku mau
tante aku mau
Tuh, Ma.
Pulang, Nak.
Ya udah.
tante aku mau
tante aku mau
Enggak.
Tante.
Temen nemenin.
Ayo.
tante aku mau
tante aku mau
tante aku mau